Hari ini kita akan berbincang dengan Prof. Wiku mengenai bagaimana update kasus dari COVID-19.
Selamat siang, Prof Wiku.
Ya, Prof, langsung saja bagaimana update kasus harian di Indonesia pada hari ini?
Dan kemudian apa yang menjadi kendala dan langkah-langkah apa saja yang dilakukan untuk mengendalikan kasus harian COVID-19?
Ya, terima kasih. Jadi data harian per tanggal 30 Mei 2021.
Terjadi penambahan kasus positifnya 6.000.
Ini sedikit turun kematiannya, tetapi kasus aktifnya naik.
Dan kendala yang kita hadapi tentunya adalah tren kematian nasional yang cenderung meningkat.
Dan masih ada pelaku perjalanan yang tidak mematuhi aturan peniadaan mudik.
Dan ini menyebabkan kasusnya sekarang merangkak naik di beberapa tempat.
tujuan dan asal mudik.
Baik, Prof. Wiku, jadi ada kenaikan di beberapa daerah.
Kemudian bagaimana disiplin protokol kesehatan dan juga antisipasi yang dilakukan di daerah-daerah khususnya?
Ya, kepatuhan protokol kesehatan yang kita monitor dari berbagai daerah memang bervariasi.
90%. Ini kabar baik.
Namun juga ada juga yang sebagian yang kepatuhannya tidak tinggi.
Terutama dipantau selama 7 hari terakhir ini di restoran, pemukiman, di tempat olahraga, jalan umum, dan tempat wisata.
Itu memiliki tingkat kepatuhan.
Tetapi juga ada sebagian yang kurang baik, terutama di daerah-daerah tempat olahraga dan seterusnya yang tadi saya sampaikan.
Bagaimana kemudian menerapkan disiplin dan langkah-langkah apa saja yang harus dilakukan?
Agar kasus harian di Indonesia ini tidak mengalami lonjakan seperti beberapa negara lain?
Ya, jadi pengalaman dari selama ini yang ada selalu naik 2-3 minggu setelah adanya libur panjang.
Dan ini sudah kita.
Cermati sekarang ini adalah 2 atau 3 minggu setelah libur panjang.
Dan itu bisa berlaku sampai 2 sampai 3 minggu juga kenaikannya.
Maka untuk mencegah jangan sampai melonjak.
Kalau naik itu apa namanya, merangkak saja gitu, jangan melonjak.
Caranya adalah orang-orang yang melakukan perjalanan pada masa peniadaan mudik dan sekarang kembali.
Harus melakukan karantina mandiri di tempat kembalinya.
Karena kalau itu tidak
Melakukan 5 kali 24 jam, maka potensi menularkannya ada.
Maka dari itu perlu diobservasi.
Sebaiknya melakukan karantina mandiri di masing masing tempatnya.
Dan diawasi juga, dipastikan juga tempat kerja.
Memastikan bahwa orang yang kembali dari daerah untuk melakukan karantina mandiri.
Dan juga kelurahan atau desa tempat mereka tinggal memastikan warganya yang dari perjalanan jauh.
Untuk melakukan karantina.
Baik, jadi warga yang
Bepergian begitu harus melakukan karantina mandiri.
Sementara itu, Prof, baru saja hari ini hadir vaksin baru.
Ini nanti peruntukannya untuk ke mana saja, Prof?
Ya, tentunya kita akan menyelesaikan schedule dari yang ada.
Dan ini nanti mungkin kita sudah mulai mengarah kepada masyarakat umum.
Yang sekarang sedang kita lakukan adalah orang yang di atas usia 50 tahun.
Jadi kita bertahap, kita memastikan ketersediaan vaksinnya sedia dengan baik.
Sehingga program vaksinasi bisa berjalan dengan baik.
Selanjutnya bagaimana kemudian pelaksanaan PPKM Mikro?
Apakah kemudian sudah membantu upaya pemerintah untuk menurunkan kasus?
Sebenarnya PPKM Mikro terutama di kelurahan dan desa terbentuknya posko.
Terutama di beberapa daerah.
Di daerah itu sudah cukup efektif karena kita monitor.
Meskipun ada beberapa di tempat kota besar yang belum efektif.
dan kita ingin memastikan bahwa kita bisa melakukan karantina mandiri dan kita ingin memastikan ketersediaan vaksinnya sedia dengan baik
kita ingin memastikan bahwa seluruh posko yang ada di ppkm mikro itu betul betul berjalan dan dilaksanakan betul
Jadi ada dan berfungsi dengan baik.
Karena itulah yang bisa mencegah kita mendeteksi dini.
Dan langsung menanganinya dengan segera bila ada yang tertular atau memiliki gejala.
Baik, terima kasih Prof. Wiku atas waktunya.
Dan itulah tadi dialog kita bersama dengan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Prof. Wiku Adisasmito.